Pak, sepertinya ada keributan, Pak. Coba lihat.
Oh iya, mari kita ke sana, Pak.
Tante, aku takut, Tante.

Peser pun sama kamu. Udah terlalu banyak uang yang

Aku gak takut dengan ancaman kamu.
Dan suami aku gak akan pernah percaya sama
Lepasin tangan aku. Nggak percaya. Itu suara Tante Gisel.
Ribut sama siapa?
Oh gitu ya. Jangan-jangan.
Ada yang jahat.
Tante Gisel.
Pak, sepertinya ada keributan.
Keributan, Pak. Coba lihat, Pak. Oh ya.
Mari kita ke sana, Pak.
Aku takut, Tante.
Kalian. Berani kalian ya. Bisa-bisanya kalian.
Pak, tolong Pak. Tolong bawa orang ini.
Keluar dari sini. Dia mau
Apartemen saya. Sebaiknya bawa pergi. Jika
Bapak masih berani mengganggu.
Penghuni apartemen di sini.
Maka akan kami bawa.
Bapak ke kantor polisi. Silakan.
Nggak pergi. Nggak usah sentuh saya. Saya bisa keluar sendiri.
Silakan, Pak. Bagus. Tante, Tante nggak.
Enggak, saya nggak apa-apa kok.
Sini.
Maaf ya, Tante.
Maaf ya Tante, karena aku obatin tangan Tante.
Soalnya aku gak tega liatin tante kesakitan.
Kenapa perasaan aku seperti ini? Kenapa aku jadi kasihan lihat dia?
Enggak, aku nggak boleh peduli sama dia. Dia ini kan anak gak jelas asal-usulnya.
Tasya, tolong kamu rahasiakan masalah ini ya.
Suami saya nggak boleh sampai tahu. Karena saya nggak mau sampai masalah ini jadi besar.
Apalagi kalau sampai orang tadi itu.
Mencelakai suami saya. Kamu ngerti kan?
Maaf Tante, tadi aku lihat HP Tante jatuh, jadi aku simpan aja.
Ada yang luka?
Tadi aku jatuh, tapi gak apa-apa kok, ini lukanya cuma kecil doang.
Kamu jatuh? Kok bisa?
Iya sayang, aku tadi tuh mau ke mobil terus aku nggak hati-hati. Aku ke kamar dulu ya.
Pak, aku juga ke kamar ya.
Kok aku ngerasa ada sesuatu ya?
Kenapa aku selalu terbayang Aldi dan perempuan
Itu ketika aku.
Melihat anak ini.
Kok Aura tidur di sini?
Maaf Nyonya, saya membiarkan Aura.
Tidur di situ soalnya.
Aura sendiri yang minta.
Takut aku marahi lagi.
Kamu angkat ke kamar ya.
Nggak diangkat loh sama Nesa.
Aku akan terus neror dia.
Sampai dia kasih aku uang.
Hidup aku sekarang benar-benar.
Gak tenang gara-gara Billy.
Aku harus telepon dia.
Panjang umur nih.
Nelfon juga Nesa akhirnya.
Panggil aku dengan nama itu.
Aku sih nggak akan berhenti.
Sampai kamu ngasih aku uang.
Dan jangan kamu pikir.
Aku bakalan berhenti.
Billy denger ya.
Aku pasti akan transfer uangnya sama kamu.
Tapi dengan satu syarat.
Kamu gak boleh gangguin aku lagi.
Kamu gak boleh ketemu lagi sama aku.
Karena aku gak mau.
Kalau sampai suami aku tahu.
Tentang hubungan masa lalu kita.
Gak ada takut-takut.
Jangan sampai Mas Vero denger semua omongan aku tadi.
Ditelepon sama Billy.
Aku